Kalau makan nasi Padang.
Saya jadi inget Pipit.

Pesanan kicimpring? Ya. Apalagi? Bakso cuankinya dua. Terima kasih. Iya, sama-sama. Enakan mana kerja di kafe dibanding sama kerja di parkiran?
Ya enakan kerja di kafe lah.
Nggak kepanasan, nggak banyak debu.
Terus kalau ada yang nanya, kerja di mana?
Jawabnya juga lebih enak di kafe.
Bapak seneng nggak tahu aku sekarang kerja di kafe?
Kayaknya sih iya, kan memang kemauan Bapak.
Kamu cari kerjaan lain, bukan jadi tukang parkir.
Aku kan waktu itu udah bilang ke kamu, kerja di parkiran itu sementara.
Sebelum ada kerjaan lain yang lebih baik.
Nanti gajinya ditabung ya, jangan boros.
Buat kita nikah.
Supaya tahun depan kamu bisa daftar kuliah.
Teteh contoh bajunya udah selesai. Besok.
Langsung jualan dong.
Mau difoto dulu, kan jualannya online, pakai foto.
itu ada di facebook youtube
Kamu kan kerjanya.
Shift sore, mau ke mana? Pulang.
Hati-hati ya. Iya, kamu juga. Iya. Dah. Si Neng.